Ditlantas Polda Metro Jaya terus melakukan evaluasi berkala kebijakan ganjil genap di masa PPKM level 4 Jakarta, termasuk peluang penerapan sanksi tilang.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo pada Rabu sore mengatakan, kajian penerapan sanksi tilang masuk dalam opsi evaluasi kebijakan.
Namun opsi ini akan dilakukan melihat perubahan kondisi dan situasi di lapangan.
Selama 2 minggu penerapan ganjil genap pada masa PPKM level 4, Sambodo mengatakan mobilitas terkendali, terlihat dari sedikitnya jumlah mobil yang diminta putar balik. Kalau menegakkan hukum kan ada rambunya. Nah, rambunya dulu itu kan jam 6 sampai jam 10, terus jam 4 sore sampai jam 8 malam. Nah, itu kan harus kita rubah dari jam 06.00 sampai jam 20.00. Tentu kalau misalnya itu diberlakukan, itu cukup membantu bagi kami.
Jadi kami tidak perlu taruh orang di mulut-mulut, cukup kita melakukan patroli saja. Ketika ada yang melintas, kita bisa melakukan penindakan dengan tilang.
Tapi ini kita kaji dulu efektivitasnya, kemudian kita koordinasi dengan stakeholder terkait, karena kan nanti ini juga akan menambah beban.
Akhirnya anggota juga harus melakukan penilangan, berinteraksi dan sebagainya.